Pemerintah mewacanakan vaksin booster keempat apabila dalam studi analisis mendatang ditemukan bukti empiris.
Hal ini dikatakan Wakil Menteri Kesehatan Dante Saxono Harbuwono pada hari Rabu.
Mengutip dari cnnindonesia.com, Dante Saxono menyebut
Ada peluang Indonesia akan memberlakukan program vaksinasi COVID-19 lanjutan atau booster keempat.
Namun demikian, kebijakan ini tidak akan diberlakukan dalam waktu dekat lantaran pemerintah
Saat ini masih fokus dalam menyelesaikan program vaksinasi primer dosis 1 dan 2 yang dijadwalkan rampung pada Juni 2022.
Serta paralel melakukan program vaksinasi booster suntikan ketiga.
Vaksinasi COVID-19 dosis keempat ini sudah lebih dulu dilakukan di beberapa negara termasuk di Israel dan juga di Italia.